Tiga bulanan sudah ada di sini.
Pas melaporkan.
Pokoknya takutnya kalau ditembak di apa orang.
Tadi ada luka.
Luka gores sedikit di bagian kaki.
Dan di tubuh.
Butir peluru.
Yang diduga peluru senapan angin.